Di Cilacap, Jawa Tengah, para pelanggar lalu lintas yang terjaring operasi zebra sebagian besar adalah pelajar.
Dalam operasi kali ini, petugas tidak langsung menindak para pelajar.
Namun mereka diminta untuk menyebutkan isi Sumpah Pemuda.
Sumpah Pemuda. Pertama, kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah yang satu tanah Indonesia.
Sejumlah pelajar didapati tidak hafal teks Sumpah Pemuda.
Bahkan ada pelajar yang tidak mengetahui jika 28 Oktober merupakan Hari Sumpah Pemuda.
Para pelajar yang melanggar serta tidak hafal teks Sumpah Pemuda ini pun langsung mendapatkan surat tilang.
Memang di sekolah nggak diajarin?
Tapi sama Pak Polisi suruh ngapalin. Iya.
Di Tangerang, Banten, Satlantas Polresta Tangerang melakukan operasi zebra Kalimaya di Jalan Cikupa.
Aksi pengendara sepeda motor menghindari pemeriksaan polisi pun terjadi.
Seperti menerobos petugas saat akan diberhentikan hingga berpura-pura menepi masuk ke bengkel motor.
Tanpa memikirkan keselamatan dirinya, seorang pengendara sepeda motor yang panik memutar arah hingga nyaris ditabrak minibus.
Kebanyakan dari pengendara sepeda motor yang ditindak.
Tidak memakai helm saat berkendara.
Serta tidak memiliki SIM dan tidak membawa STNK.